Beredarnya pesan pendek dari pendamping ahli teman Ahok I Gusti Putu Arta.
Tentang kemungkinan jalur partai politik yang akan digunakan Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Pada pemilihan kepala daerah DKI Jakarta 2017.
Tidak ditanggapi serius sang calon petahana.
Ahok justru menyatakan ingin menghargai parpol yang sudah memberi dukungan tanpa syarat.
Nah, saya bilang ini juga mesti dipikirkan memberi penghargaan kepada por-por seperti itu.
Nah, kalian pikirin aja mana yang terbaik.
Parpol sih siap kok.
Kamu mau verifikasi juga parpol siap.